Ma. Dia lagi sama Ricky.
Papa akan bicarakan hal ini.
Gak mau, Mama, aku gak mau.
Ma, tolong bawa keluar, Ma.
Maafin Pak, aku salah.
kita keluar sayang
Mungkin hamba tidak pantas untuk bersujud kepadamu.
Dengan semua perbuatan hamba selama ini.
Yang hamba lakukan untuk mendapatkan semua yang hamba miliki sekarang.
Memang bukan melalui jalan yang Engkau ridhoi.
Tapi ya Allah.
Engkaulah Sang Maha Pengampun.
Hanya Engkau yang bisa memberi pengampunan pada orang seperti hamba.
Dan hanya Engkau tempat memohon.
Bahkan untuk orang berdosa seperti hamba.
Hamba mohon ya Allah.
Jauhkan hamba dari penderitaan.
Hamba gak sanggup ya Allah.
Masih sakit, Pak, dadanya?
Udah mendingan lah.
Tadi kan udah dikasih obat.
Sama pengencer darah juga.
Maaf ya, Pak.
Situasinya jadi seperti ini.
Elsa udah pergi, Pak.
Dia nangis-nangis tadi gak berhenti.
Papa minta maaf ya.
Atas kelakuan Elsa.
Papa menyesal sekali Elsa melakukan hal seperti ini.
Rasa bertanggung jawab.
Mama tahu Elsa salah.
Tapi tadi papa lihat sendiri kan?
Elsa udah bener-bener ketakutan.
Dan dia juga lagi mengandung.
Pada saat itu juga Andin sedang mengandung, Ma.
Waktu di penjara dia sudah hamil, Ma.
Tapi Elsa itu udah keguguran dua kali.
Tapi aku harus jadi orang tua yang adil.
Apa yang dilakukan Elsa?
Itu jahat, Ma.
Gak berperi kemanusiaan.
Ma.
Andin sampai harus kehilangan putrinya karena Elsa.
Andin gak kehilangan putrinya, Pak.
Bersama dengan Andin sekarang.
Papa gak ngerti.
Nindi selama ini selalu sama Andin.
Dia nggak pernah ke mana-mana.
Nindi selalu ada di dekat aku, Pa.
Karena Nindi adalah Rena.
kamu bikin mau sabaran
Pak.
syait khm slash